Berikutnya pelaksanaan rekayasa one way di jalur utara Tol Trans Jawa pada mudik Lebaran 2023 dianggap efektif mengurangi kepadatan kendaraan meski berkali-kali diperpanjang.
Korlantas Polri mengubah pelaksanaan rekayasa lalu lintas satu arah pada arus mudik Lebaran 2022.
Semula pelaksanaan one way direncanakan tanggal 18 hingga 21 April mulai pukul 8 pagi hingga 12 malam.
Namun pelaksanaan one way dari gerbang tol Cikampek Utama kilometer 72 sampai gerbang tol Kalikangkung kilometer 414 akhirnya dimulai pada tanggal 18 April pukul 14.30 dan baru berakhir pada 20 April, tepatnya pada pukul 12 malam.
Meski pelaksanaan one way dianggap efektif memecah kemacetan kendaraan menuju ke arah timur, Menteri Perhubungan memberikan sejumlah evaluasi.
Di antaranya waktu pelaksanaan rekayasa lalu lintas serta optimalisasi lajur jalan.
Tol Trans Jawa.
Evaluasi ini dapat menjadi masukan untuk bisa diterapkan saat arus balik nanti.